Jadi kita pun menempatkan mereka di kandang-kandang itu sesuai dengan kepribadian mereka.
Tidak bisa hanya parsial ya.
Yang pernah belajar bersama Dicoding dari seluruh Indonesia.